Mana fotokopian KTP sama kakaknya orang baru yang dikontrakan?
Kakak sama KTP si Ineke.
Oh, Ineke namanya.
Maaf, sakit ya?
Sakit sih enggak.
Cuma saya jijik, mulut saya kena jaket situ.
Bubur kacang hijau.
Kagak jadi deh.
Terus ngapain manggil kalau nggak beli?
Penasaran aja, baru denger lewat sini.
Saya mau nganterin istrinya belanja.
Emang Kang Ojak ke mana?
Wawancara kerja jadi sales.
Saya duluan ya.
Kenapa lagi ya tukang?
Kan tadi saya udah bilang.
Saya mau nganterin Teh Ani ke kondangan.
Lu jadi jualan bubur?
Kerja mah apa aja.
Bukan yang penting halal.
Itu udah pasti.
Ibarat kata, sambil menyelam, lo minum air.
Tapi lo jualan bubur halal kan?
Insya Allah, Pak RW.
Itu nggak usah dibahas lagi.
Babe lu ada di rumah gak?
Ya udah, gua ke sana dulu dah.
Pak RW nggak beli bubur?
Gue masih kenyang.
Buat di rumah.
Gua kan kagak langsung pulang ke rumah.
Berarti gue beliin babe lu dong.
Lu anterin bini gua dulu ya.
Iya, kagak usah dibahas.
Ya, Tati juga berangkat dulu ya, Bang.
Allah, mudah-mudahan Bang Ojak keterima kerja.
Tidak.
Mau ke pasar, Mak.
Baru mau belanja?
Oh, seperti itu.
Dari pagi ngapain aja?
Kalau kagak cukup waktunya bagaimana buat bikin kue?
Kenapa si Tisna yang nganterin?
Ngelamar kerja, Mak.
Jadi dari kemarin belum beres.
Duh, yaudah mak ke rumah lo deh.
Nggak kelar lagi.
Turun dari motornya repot, Mak.
Berangkat.
gerekomendasi mak granny asing

Kenapa minggir? Kan belum sampai.
Halo Mas Pur, lagi di mana?
Boleh minta tolong nggak?
Ih, ya iyalah penting.
Yaudah, gue nganter penumpang dulu.
Iya, makasih ya Mas Pur.
Neng Ineke.
Neng Ineke.
Neng Ineke.
neng ine kek
Mana fotokopian KTP sama kakaknya orang baru yang dikontrakan?
Kakak sama KTP si Ineke.
Oh, Ineke namanya.
Sekarang aja dah.
Sekalian gue mau lihat.
Ibarat kate, sekali mendayung.
Dua tiga pulau nyampe.
Gua anterin dah.
Sekarang kenapa sih?
Ntar aja dah.
Perut gue mules nih.
Maaf, sakit ya?
Sakit sih enggak.
Neng Ineke.
Neng Ineke ngapain?
Tadi saya ke rumah Neng Ineke kosong.
Ngapain ke rumah Ineke?